Sudah 4 bulan, keluarga Ngadiono, warga Dusun Kedung Ranti, Kapanewon Nglipar, Kabupaten Gunung Kidul.
Daerah Istimewa Yogyakarta ini hidup berdampingan dengan sapi.
Kisahnya berawal pada 2012 lalu saat Ngadiono terpaksa merantau ke Pulau Sumatera.
Karena terlilit hutang rentenir.
Meski sudah merantau, penghasilan dari bekerja di kebun kelapa sawit tidak mampu menutup semua utangnya.
Hingga akhirnya satu-satunya rumah miliknya terpaksa dijual seharga 15 juta rupiah.
Sepulau dari merantau pada 2018 karena tak lagi memiliki tempat tinggal.
Keluarga Ngadiono hidup di tengah hutan milik Perhutani di lahan yang ia garap.
Sebelum akhirnya memutuskan untuk hidup di kandang sapi.
Di tanah milik ibunya inilah bapak empat orang anak ini menjalani hidup sehari-hari.
Bersama istri dan dua orang anaknya.
Sementara dua anak lainnya tinggal bersama sang nenek.
Tak ada teras, ruang tamu maupun kamar tidur.
Ngadiono bersama keluarganya hanya menempati sebuah ruangan yang sempit dari bambu.
Dan berdinding terpal berukuran kurang lebih 2 meter.
Berdampingan dengan kandang sapi milik saudaranya yang sapinya ia pelihara.
Untuk urusan MCK, Ngadiono mengandalkan aliran sungai Oyo yang hanya berjarak sekitar
sebagai petani penjara ngadiono mencari tempat tinggalnya di perjalanan ke sana
Sebagai petani penggarap tanah tada hujan, penghasilan Ngadiono terbilang kecil.
Sementara Isnan, anak kedua Ngadiono dan Sumini yang bekerja sebagai tukang parkir pun
Tak bisa berbuat banyak untuk membantu orang tuanya.
Kondisi keluarga Ngadiono yang memprihatinkan ini mendapat.
Perhatian dari kepala dukuh setempat. Ngadiono dan keluarga rencananya akan direlokasi ke lahan milik desa agar lebih layak.
Dan terhindar dari bahaya banjir yang kerap melanda lahan yang ia tempati saat ini. Tetap saya pindah karena saya tidak posisi mengizinkan kandang ataupun rumah yang tepatnya di pinggir sungai karena Kedung nanti sudah ada dampak satu banjir, dampak putih.
Beliung dan udah menghadapi itu. Di sini sampai di sana tuh kena banjir dulu, apalagi di sini. Jadi dalam ini adalah jauh dalam rumusan kami, dalam arti kita musyawarah dengan Pak.
Keluarga Ngadiono adalah salah satu potret keluarga yang hidup jauh dari kata layak, yang sudah seharusnya mendapat perhatian.